Teh Kinanti sedih kenapa?
Nggak tahu, Kang.
SMS nomor teleponnya Aditya.
Sama alamat lain di mana saya bisa cari dia.
Menurut saya mah masih kemahalan.
Ibu mau nawar berapa lagi?
Tetap 5.000.
Gak bisa atuh, Bu, kalau 5.000 mah.
Ya kalau nggak bisa ya udah nggak maksa.
Eh, si ibu.
Masa udah nyobain dua nggak jadi beli?
Kenapa kamu saya tagih iuran?
Tampang kesal kayak gitu.
Saya bukan kesal sama Akang.
Tapi sama ibu yang barusan dari sini, Kang.
Selamat siang, Pak Adit.
Bagaimana soal rumah?
Calon istri Bapak sudah setuju?
Mungkin karena baru lihat gambar.
Belum lihat lokasi.
Mungkin mau mempertimbangkan tipe yang lain?
Kalau mau di lokasi yang beda.
Saya juga bisa bantu.
Sebetulnya kamu nggak perlu tahu.
Tapi ini supaya kamu gak perlu menghubungi saya lagi.
Rencana saya beli rumah.
Saya tunda nggak tahu sampai kapan.
Katanya Bapak mau beli rumah sebelum nikah.
Memangnya nikahnya mau diundur juga?
Sepertinya gitu.
Hubungan Kinanti dan Aditya ada masalah.
Kenapa kamu bisa punya pikiran gitu?
Dia ngebatalin beli rumah.
Atau sampai kapan.
Soalnya rencana nikahnya juga diundur.
Aku harus nyelesain persiapan buat sidang akhir.
Itu alasan kamu.
Kamu punya pacar?
Tapi cuma sebentar.
Cinta banget ya.
Udah diajak nikah.
Pacar Imas yang cuma sebentar itu.
Dik dik itu siapa?
Pacar Imas yang cuma sebentar itu.
Dia itu teman sekolah.
Tetangga di kampung atau apa?
dik dik itu siapa
Anak buahnya Kang Mus.
Yang paling buat kamu jadi masalah.
Apa?

Dia bilang kerjanya apa?
Justru aku.
Imas nanya.
dia bilang kerjanya apa
Kerjanya apa.
Memang udah, Teh.
Kan udah putus.
Saya udah nanyanya.
Kamu balik aja ke dapur.
Teh Kinanti di rumah?
Teh Kinanti ada di teras.
Ada, Kang, di teras.
Lagi galau kata Imas.
Maksudnya lagi galau itu apa?
Masa Kang Mus nggak tahu?
Jawab aja, nggak usah bilang masa Kang Mus nggak tahu.
Semacam lagi sedih.
Imas yang tahu.
Teh Kinanti sedih kenapa?
Nggak tahu, Kang.
Kang Mus marah.
SMS nomor teleponnya Aditya.
Alamat rumahnya, alamat kantornya, sama alamat lain di mana saya bisa cari dia.
Saya sengaja nyari kamu, Jang.
Bos Jamal masih perlu orang nggak?
Siapa mau masuk?
Saya aja malah pengen pindah ke pasar.
Gak betah ikut bos Jamal.
Tapi Dik Dik kayaknya betah.
Dik dik itu penjilat.
Kamu kenapa nggak seperti Dik Dik?
Sebenarnya saya juga bisa jadi penyilat.
Tapi lidah saya kalah panjang dibanding lidah si Dik Dik.
Kalau kamu mau pindah ke pasar.
Orang di posisi kita serba nggak enak.
Kamu memangnya siap?
Gobang aja ya.
Yang tadinya satu level sama kita.
Bisa pegang terminal.
Kalau ada kesempatan gantiin Bos Jamal atau Kang Komar.
Terima kasih banyak. Kamu jangan macem-macem sama anak Kang Bahar.
Jangan bikin dia merasa terganggu.
Kalau kamu bisa bikin dia jatuh cinta.
Jangan bikin dia sedih.
Bapak ada, Pak.
Sebentar saya panggil bapak.